Saudara, Wakil Presiden ke-10 dan 12 RI Jusuf Kalla menyatakan tidak ada parpol yang mau menjadi oposisi.
Menurut JK, bagi partai politik oposisi adalah kecelakaan.
JK menyebut partai politik di Indonesia banyak yang memilih sikap pragmatis.
Karena itu pasca pemilu, mereka akan berpikir pragmatis untuk mencari keuntungan dengan bergabung dalam koalisi pemerintah.
JK mencontohkan Partai Golkar yang kalah di pemilu 2004 kemudian bergabung ke pemerintahan SBY-JK.
Namun JK mengingatkan, di sistem demokrasi perlu ada kubu penyeimbang atau partai oposisi agar pemerintahan berjalan lebih baik.
Partai akan berubah, banyak partai yang akan termasuk partai saya Golkar. Kalau pemilu 2004, saya menjadi partai sendiri bukan didukung oleh Golkar, saya jalan sendiri.
Tapi begitu menang kita, bergabung Golkar itu. Itu biasa aja. Sekali lagi.
Tidak ada partai yang didirikan.
Atau mau jadi oposisi. Oposisi bagi partai adalah kecelakaan. Jadi, ya, jadi.